Itu adalah 06 02 sebetulnya.
Itu hilang kontak.
Tapi itu dilihat dari bawah, dari tower itu.
Sempat masih melihat secara visual itu.
Nah, setelah itu tidak ada kontak lagi.
Dan diperkirakan itu nabrak bukit Tugima namanya, Bukit Tugima.
Nah, menabrak Bukit Tugima.
Nah, setelah itu langsung tim dari situ langsung mencari ke sana.
Dan ini sudah ditemukan, semuanya sudah ditemukan.
Krunya itu semuanya kru, ya baik air crew maupun ground crew.
Semuanya sementara ini 12 orang dinyatakan meninggal.
Baik, Pak, ditemukan di wilayah mana, Pak?
Dan sebenarnya pesawat ini apakah memang sedang melakukan misi intai maritim seperti itu?
Atau hanya mungkin terbang tidak ada misi tertentu, Pak?
Oh, ini adalah misi.
Di mana untuk menjadikan captaincy.
Jadi ini para penerbang Hercules.
Ya, para co-pilot yang akan dijadikan captain.
Nah, dia melaksanakan juga exercise di daerah-daerah sana.
Sebelumnya di daerah barat dulu.
Di daerah barat sudah lulus, dicoba di daerah-daerah timur.
Pak, kedua belas korban apakah
Juga kami mendapatkan informasi bahwa ini diterbangkan oleh Mayor Penerbang Marlon.
Sementara 11 lainnya ini apakah juga memang co-pilot yang juga akan dilatih menjadi kapten pilot?
Atau seperti apa, Pak?
Oh tidak, tidak.
Yang akan dijadikan captain pilot.
Itu pangkatnya captain, yang pangkat captain.
Sedangkan yang lain itu ground crew.
Jadi yang lain itu ground crew.
Pak, spesifikasi pesawat C-130H ini pada tahun 2017.
Juga Indonesia sempat membeli 5 dan mendapatkan hibah 4 unit dari Australia.
Apakah yang jatuh ini merupakan pesawat yang dibeli pada tahun 2013 tersebut?
Atau pesawat yang didapatkan dari hibah?
Jadi ini adalah dari tahun 2007.
2013 itu pesawat-pesawat C-130 yang dulu pernah digunakan oleh.
Nah, ini pesawat.
Di sana ada dua pesawat.
Yaitu 1334 dan 1335 yang sama-sama juga melaksanakan kegiatan yang sama.
Tapi 35 dari Jayapura dia kembali.
Yang mendukung para penerbat-penerbat.
Pak Agus, ini bagaimana dengan rencana evakuasi?
Akan dilakukan pada pukul berapa?
Nah, ini untuk evakuasi.
Saya masih menunggu laporan karena.
Pangkoops AU2 sudah saya perintahkan berangkat ke sana.
Nah, sampai di sana nanti dia akan melaporkan.
Karena kita juga sudah mengirim pesawat untuk mengevakuasi.
Jadi pesawat-pesawat akan mengevakuasi.
Jam berapa mereka ke Jayapura.
Diangkut ke Jayapura.
Dari Jayapura baru kita angkut kembali lagi ke Malang.
Kita masih menunggu.
Dari laporan Pangkoopsau 2 yang sekarang lagi berangkat ke sana.
Pak, benarkah Pak pesawat C-130H ini
Juga berpangkalan dari Malang.
Dan memang terbang dari Malang menuju Papua seperti itu, Pak?
Jadi dari Malang itu ke Timika.
Nah, di Timika.
Sama buat exercise itu juga untuk check captain.
Dari Timika Wamena.
Nanti di daerah sana lah, daerah.
Nanti Merauke, Biak.
Terus mereka harus tahu benar menguasai wilayah sana.
Pak, sebenarnya wilayah perbukitan Pugima ini
Apakah memang salah satu perbukitan yang cukup sulit seperti itu?
Bagi pilot untuk mengendalikan pesawat.
Dan sebenarnya kalau apa penyebab
Dugaan awal seperti itu, Pak.
Penyebab pesawat hilang kontak.
Kemungkinan bahwa cuaca di sana itu tidak terlalu bagus.
Jadi mungkin masih banyak awan-awan yang.
Jadi masuk awan, keluar.
Masuk awan keluar, itu perkiraan sementara.
Saya ya.
Nah, karena dengan begitu.
Di sana kan bukitnya banyak sekali.
Tanpa disadari ternyata ya pesawat itu kira-kira menyentuh bukit Tugima itu.
Pak, dengan cuaca yang mungkin kurang baik,
Apakah nanti juga evakuasi mungkin akan lebih diarahkan melalui darat seperti itu untuk mengantisipasi hal?
Tidak, tidak, tidak.
Kita sekarang ini cuaca sekarang sudah terbuka semua.
Sudah clear sekali.
Nah, jadi sekarang laporan dari sana.
Cuaca sudah bagus, terbuka.
Sehingga saya perintahkan untuk segera.
Segera angkut mereka, bawa ke Jayapura.
Di Jayapura dimandikan, dibersihkan segala macam.
Pak Agus, ini kalau kita melihat sejumlah persoalan dihadapi oleh Hercules.
seperti juga sebelumnya di tahun dua ribu lima belas
Sempat jatuh di Jamin Ginting seperti itu.
Apakah memang ada evaluasi menyeluruh bahwa mungkin TNI AU nantinya mungkin akan juga menggrounded sejumlah pesawat lain?
Atau mungkin menurut evaluasi awal ini bahwa sebenarnya persoalan memang lebih disebabkan oleh cuaca.
Dan sebenarnya Hercules, ya kita tahu bahwa dia juga sudah menghadapi begitu banyak medan.
Sudah melakukan begitu banyak misi kemanusiaan juga misi militer seperti itu.
Sehingga memang keberadaannya masih akan dipertahankan.
Seperti apa Pak sejauh ini?
Apakah sudah ada evaluasi awal sebenarnya mengenai mungkin Hercules?
Pada beberapa tahun ke depan tidak akan digunakan lagi seperti itu, Pak?
Jadi sudah.
Ini makanya kenapa dari awal kejadian dulu saya jadi kepala staf.
Ini pesawat Hercules semua engine ini harus sudah di-upgrade.
Yang pertama itu.
Nah, sehingga engine yang belum di-upgrade udah saya grounded sebelumnya.
Nah, engine yang sudah di-upgrade.
Nah, ini sekarang saya sudah minta untuk rencana strategisnya itu adalah.
Upgrade semua menjadi glass cockpit.
Nah, jadi semuanya di upgrade.
Ini lagi dilaksanakan.
Jadi baru beberapa pesawat nih sedang dilaksanakan.
Ada yang dilaksanakan di Aerot, di Singapura Technology, ada juga yang di Bandung.
Ini semua lagi dilaksanakan.
Nah, yang lagi dilaksanakannya ini baru satu yang selesai.
Itu yang tipe A, tipe H yang punya milik kita.
Nah, sedangkan ini yang dari Australia.
Yang dari Australia ini yang sudah digunakan oleh Angkatan Udara Australia.
Ini memang semuanya udah engine baru.
Jadi engine yang sudah di-upgrade sesuai dengan yang kita inginkan.
Berarti murni kalau bisa dikatakan hilang kontak ini karena masalah cuaca seperti itu, Pak ya.
Dan seperti apa Pak, mungkin pantauan awal mengenai kondisi pesawat yang menabrak
Perbukitan Pugima ini apakah memang rusak parah seperti itu?
Dan seperti apa saat ini visibilitas melihat kondisi korban di sana, Pak?
Jadi kondisi korban laporan awal itu meninggal.
Sedangkan pesawatnya itu seperti ekor atau apa mungkin karena kecepatan rendah.
Sudah karena mau menuju ke runway lah, ke final ya, mau landing.
Jadi kalau bodi pesawat belakangnya.
Semua itu masih ya tidak hancur, masih utuh, masih terlihat bahwa ini ekor, ini bodi, ini masih gitu.
Tapi mungkin karena hentakannya, karena mendadak hentakannya itu.
Jadi kena hentakan itu ya, laporan sementara meninggal.
Pak, sebenarnya C-130 HMP yang jatuh di wilayah Papua ini
Ini riwayat pemakaiannya seperti apa, Pak?
Sudah melewati penggunaan di medan mana saja ataupun sudah melakukan misi apa saja, Pak?
Oh sudah, ini udah.
Jadi pesawat yang ini, yang dari Australia, itu sudah kita pakai misi ke mana-mana ini.
Jadi sudah banyak misi yang dilaksanakan gitu loh.
Pak, bagaimana sebenarnya dengan proses perawatan?
Sejumlah pesawat hibah ini termasuk C-130 HMP ini, apa perawatan terakhir yang sudah diberikan?
Dan apakah dengan adanya peristiwa hilang kontaknya ini
Nanti misi Captain Sea melewati perbukitan Pugima ini akan kembali dilanjutkan atau memang dihentikan untuk sementara waktu?
Ya, untuk sementara waktu setiap ada kejadian itu kita pasti stop dulu.
Untuk stop dulu captaincy-nya, untuk cek semua kita akan stop nanti.
Kita evaluasi kenapa sebabnya ini kita akan evaluasi.
Ini permasalahannya itu kenapa kita akan evaluasi.
Dan evaluasi ini bukan terhadap para penerbangnya saja.
Termasuk kita mengevaluasi tower atau operator yang ada di bawah itu.
Harusnya dia berani juga memberitahu atau apa segala macam apabila oh ini tidak mungkin, oh ini apa, silakan kembali atau apa.
Nah, ini sehingga kita akan evaluasi secara keseluruhan ini.
Baik, Pak Marsekal Penerbang Agus Supriyatna, terima kasih sudah berbincang bersama CNN Indonesia Breaking News.
Memang kita harapkan nanti proses evakuasi akan berjalan lancar.
Dan itu dia informasi terakhir yang kita dapatkan bahwa memang pesawat Hercules C-130HMP ini merupakan pesawat hibah dalam proses pembelian di tahun 2003.
Di mana pada saat itu Indonesia memberi 9,
Pesawat Hercules dari Australia dan juga mendapatkan 4 hibah dari Angkatan Udara Australia.
Dan dengan kondisi pesawat yang memang harus membutuhkan maintenance lanjutan seperti itu.
Dan memang evaluasi akan terus dilakukan oleh TNI AU tidak hanya kepada penerbang kondisi pesawat, tapi juga kepada operator ataupun operator tower ATC yang juga ada di wilayah tersebut.
Dan dalam kecelakaan jatuhnya pesawat Hercules milik TNI yang terjadi di Wamena ini,
Dilaporkan ada 12 orang meninggal.
Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsekal TNI Agus Supriyatna juga mengungkapkan kemungkinan besar kecelakaan ini terjadi dikarenakan kondisi cuaca buruk.